Aksi kawanan perampok di Kecamatan Pakis, Malang, Jawa Timur ini terekam CCTV Senin 9 Januari.
Para pelaku yang berjumlah 4 orang tersebut tega membekap mulut seseorang ataupun seorang nenek yang berusia 103 tahun dan merampas kalung emas miliknya seberat hampir 10 gram.
Kapolsek Pakis AKP Mohlutfi kepada Detikcom mengatakan korban yang bernama Jami ini telah melaporkannya ke polisi.
Dan saat ini polisi masih bergerak untuk mencari pelaku.